Denger nih ya.
Adek gue si Robi sekarang lagi ada di Papua.
Lagi bikin menara buat handphone.
Ditahan, ditahan, ditahan.
Jidat lu yang ditahan.
Yaudah, udah, sana.
Masalahnya udah sebulan si Robi kagak kemari, Bang Haji.
Jadi orang-orang warga pada spekulasi.
Bang Robi lagi ada masalah.
2 minggu ini.
Dia nggak pernah online.
Gak pernah telpon.
Dia cuma mau bilang kalau dia mau ke Papua.
Apa mungkin ya?
Bang Robi jadi pengguna.
Keluar dulu deh, ada tamu yang kenal sama lo.
Temennya babe lo.
Waktu masih kecil.
Cepetan, dia orang.
Nggak bisa lama-lama di sini.
Ya biarinin aja lah Umi.
Lagian kan kita juga gak nyuruh dia ke sini.
Ada orang itu sana.
Ntar Rum keluar ya, Umi.
Bener ya? Awas.
Dia bisa kuliah banat di Al Azhar.
Gak gampang tuh, Ji.
Paling enggak dia mesti hafal 1-2 juz Al-Quran.
Itu rumah ana sendiri.
Saya mah terima bersih aja.
Nah, urusan biaya.
Termasuk sama istri gue.
Sampai jungkir balik.
Ambil jurusan apa, Neng?
Syariat Islamiyah, Pak.
Bisa cocok sih, Ji?
Lantas gimana tugas di DPR-nya?
Alah, zaman sekarang sih, Ji.
Semua bisa diatur.
Nih, mobil tiap hari.
Nih, biar kaki gue nih bisa berendam.
Tapi bener juga itu kata emak.
Kenapa kita sekarang jadi dibudakin sama banda ya?
Tiap hari ngurusin orang makan.
Otak lu mulai jalan ya.
Orang dia tiap harinya sibuk ngasih makan orang.
Semenjak si Robi kagak di rumah ini.
Mobil Bang Sulam kagak ada yang bawa.
Ditahannya di mana Bang Haji?
tidak ada yang ngomong
Siapa yang ditahan?
Loh, bukannya si Robi tersangkut kasus narkoba?
Ini.
tidak ada yang ngomong
Waduh.
Ane juga kagak tahu dah.
Beritanya udah santer di mana-mana.
Justru aneh ke sini nih, Bang Haji.
Mau cek and recheck ke Bang Haji.
Eh, Tat, lu denger nih ya.
Adek gue si Robi sekarang lagi ada di Papua.
Lagi bikin menara buat handphone.
Enak aja lo kalau ngomong ditahan, ditahan, ditahan.
Jidat lu yang ditahan.

Masalahnya udah sebulan si Robi kagak kemari, Bang Haji.
Jadi orang-orang warga pada spekulasi.
Ah, ngeyel tuh orang.
Bu Haji, emang gimana sih ceritanya?
Kok bisa si Robi ditahan?
Ditahan? Siapa yang ditahan?
Ya namanya juga anak priuk.
Tahu kan pergaulannya?
Mesti hati-hati nyari temen, Roh.
Pak Haji, jangan teka-teki begitu deh.
Si Robi itu baik-baik aja, Pak Haji.
Dia tuh lagi kerja.
Emangnya kenapa sih?
Jangan marah dulu, ya.
Ini amanatnya Ibu Ahmad.
Rencananya mau nengokin.
Ke selnya si Robi.
Kan lebih baik nanya di sini kebenarannya.
Siapa yang ditahan?
Ayah jadi bingung.
Jelas lebih tahu dari ibu-ibu dong.
Robi itu lagi kerja di luar Jawa.
Katanya si Robi ditangkap ngedarin ganja tuh.
Yang bener yang mana ya?
Sebenarnya siapa sih yang menyebar fitnah begitu?
Kalau memang nggak ditahan.
Terus si Robi perginya ke mana?
Nggak pernah ke sini lagi, udah ada sebulan kali ya.
Gak pernah kelihatan.
Emangnya si Sulam sudah lancar nyetir mobilnya?
Gak perlu si Robi lagi.
Demi Allah, Pak Haji.
Robi itu lagi kerja di Papua.
Kok tega-teganya menyebar fitnah begitu?
Robi itu anaknya.
Stop, stop, stop, stop, stop, stop, stop, stop. Kok di sini bukan di bubur Haji Sulam?
Yang penting bayaran ini kan sama.
Nih, mukanya begini.
Makasih ya.
Ya, alasan apa juga masuk di akal.
Mau kerja di luar Jawa juga.
Kamu sekalian bilang aja kerja diikut TKI ke Malaysia.
Tapi malu juga dong, Mi.
Namanya kalau ada keluarga masuk bui.
Jujur aja saya emang gak yakin.
Masa sih kayak gitu?
Ya ampun, zaman sekarang nih.
Apa juga bisa terjadi.
Saya kan punya saudara di Priuk.
Agak surprise juga.
Si Robi anak baik-baik.
Anak sealim itu bisa terlibat narkotika.
Kalau urusannya udah narkoba.
Kuncinya mah ibu-ibu.
Biar anak kita baik.
Kalau bergaulnya sama orang yang kagak bener.
Ya, jadi deh.
Sama sama dia.
Semakin rezekinya bertambah.
Keluarganya tambah morat-marit gitu.
Hancur deh nama dia.
Emang narkoba itu jahanam.
Umi, Umi nggak boleh kayak gitu dong.
Ibu-ibu juga nggak boleh main nuduh.
Enaknya aja kayak gitu.
Biasanya kalau orang yang terlibat narkotika.
Itu masuk TV apa media kan?
Emangnya ibu-ibu sama Umi udah pernah lihat?
Bang Robi masuk media gitu, masuk TV.
Udah pernah ada yang lihat belum?
Kalau Bang Robi itu masuk koran.
Nah, belum pernah ada yang lihat kan?
Jadi sebaiknya ibu-ibu itu.
Jangan langsung menghukum gitu aja.
Gak fair dong.
Dianya aja yang tersinggung.
Tapi kan kasian istrinya Bang Sulam.
Ke sini kan dia mau belanja.
Tapi malah dibikin malu.
Kalau kagak ada asap.
Kagak ada apinya.
Berita tuh ada.
Tentu ada sebabnya.
Lu jangan terlalu membela dia.